Jatuhkan pidana terhadap terdakwa Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani dengan pidana penjara selama 1 tahun.

Dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana berdasarkan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dhani divonis 1,5 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan langsung ditahan di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Menanggapi vonis ini, Dhani menegaskan dirinya tidak pernah menyebarkan ujaran kebencian. Ya, kalau saya sih rasa saya nggak pernah merasa melakukan ujaran kebencian ya, karena saya nggak pernah benci sama orang Tionghoa. Saya nggak pernah punya rekor benci.
Kepada orang Tionghoa. Teman saya Tionghoa banyak, partner bisnis saya Tionghoa. Saya juga tidak mungkin menyebarkan kebencian kepada orang Kristen atau Katolik. Oma saya Katolik, tante saya Katolik, sepupu saya Protestan.
Jadi kalau dianggap saya menyebarkan kebencian kepada suku ras tertentu, itu ya salah.
Penahanan Dhani ini mendapat kritik dari Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon.
Seperti dikutip dari detik.com, Fadli menyebut penahanan Dhani merupakan lonceng kematian demokrasi di Indonesia.
Fadli menganggap apa yang terjadi kepada Dhani adalah kriminalisasi dan upaya membungkam kritik pada pemerintah.
Sementara itu, status pencalonan.
Ahmad Dhani sebagai anggota Badan Legislatif masih menunggu keputusan berkekuatan hukum tetap.
Gerindra akan mengikuti proses hukum Dhani sebagaimana mestinya.
Kemarin sudah mendapatkan vonis dari pengadilan.
Tetapi kami mendapat kabar dari kuasa hukum Ahmad Dhani bahwa mereka melakukan upaya hukum, yaitu upaya banding.
Nah, sehingga untuk keputusan.
Yang belum inkrah ini, Partai Gerindra bersikap kita akan mengambil langkah nanti setelah putusan ini inkrah.
Ahmad Dhani merupakan calon anggota Badan Legislatif dari Partai Gerindra daerah pemilihan Jawa Timur 1 wilayah Surabaya Sidoarjo.
Sampai saat ini status itu belum berubah.